Jenazah pramugara Sriwijaya Air Oki Bisma akan diserahkan kepada pihak keluarga pada Kamis pagi.
Rencananya jenazah Oki akan langsung dimakamkan.
Keluarga pramugara Sriwijaya Air yang telah teridentifikasi Oki Bisma sudah siap menerima jenazah dan akan langsung dimakamkan.
Keluarga yang diwakili ayah Oki, Supeno Hendi Kiswanto, dan kakak perempuannya, Venita Citra.
Mendatangi Rumah Sakit Polri Rabu siang untuk mengurus proses penyerahan jenazah.
Rencananya proses serah terima jenazah Oki Bisma akan dilaksanakan pada Kamis pukul 10 pagi.
Pihak keluarga akan langsung membawa jenazah untuk dimakamkan di Balai Kambang, Jakarta Timur.
Pramugara Sriwijaya Air Oki Bisma merupakan korban pertama yang berhasil teridentifikasi dari penemuan jenazah korban jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ180.
Oki teridentifikasi dari pencocokan sidik jari yang ditemukan dari bagian tubuh korban.
Hari ini tidak membawa apa-apa, hanya sudah teridentifikasi, masih untuk pengambilan jenazah besok hari.
Besok saya dijadwalkan jam 10.
Iya, langsung di Balekambang.